Kami sama-sama punya pikiran ya, bahwa rasanya saya tidak berkomunikasi langsung pada soal ini.
Tapi rasa-rasanya kami punya catatan yang sama pada soal itu. Dan kami tidak akan membiarkan.
Sirekap umpama. Logika yang paling sederhana, satu TPS 300 tapi hasilnya lebih, itu yang paling gampang.
Dan terjadinya di mana-mana. Kami melihat sistematis betul ini terjadi.
Mudah-mudahan nanti akan ada pakar yang disiapkan oleh tim untuk bisa membongkar cerita itu.
Sehingga bisa membuka kepada mata masyarakat.
Kedua, umpama sama-sama kan setelah yang saya ceritakan tadi, bahkan luar negeri pun memberikan catatan loh kepada kita.
Ini penyelenggaraan pemilunya kok seperti itu.
Jadi pasti dari 01 punya catatan sendiri, tapi kami punya catatan sendiri.
Apakah nanti dalam persidangan.
Ada kesamaan dan sebagainya.
Sehingga ini menjadi fair dan tidak ada agenda-agenda lain.
Kolaborasi kolaborasi yang terkait dengan agenda tertentu tidak.
Kami hanya ingin mendudukkan saja proses ini dengan baik.
Apa pun keputusannya, kita akan legowo.